Presiden Joko Widodo mengaku masih menggodok kriteria calon pendamping di Pilpres tahun 2019.
Presiden Jokowi menegaskan belum pada tahap penentuan calon yang akan masuk dalam bursa cawapres.
Kandidat calon pendamping Jokowi masih dalam tahap pematangan baik dari partai maupun tim internalnya.
Saat ditanya kemungkinan nama Menperin sekaligus Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto untuk mendampingi dirinya di Pilpres,
Jokowi hanya mengeluarkan candaan.
Jokowi juga enggan menanggapi pernyataan Wakil Presiden Jusuf Kalla yang tak bisa dicalonkan sebagai cawapres karena terbentur Undang-Undang Dasar 19.

Baru dalam pematangan, baru dalam penggodokan, baik oleh partai-partai maupun oleh tim internal saya.